Saudara, saatnya Anda menyimak Kompas Bisnis sekarang.
Saya punya beberapa isu yang menarik untuk Anda simak.
Banyak proyek nih, banyak cuan.
Hal ini ideal justru terjadi atau tidak terjadi pada BUMN karya.
Sebut saja Waskita Karya, Wijaya Karya, PTPP, Adikarya.
Semua punya permasalahan utang dan arus kas yang naik turun.
Bahkan cash flow alias berangkasnya lebih lama negatifnya.
Yang merugi 3,7 triliun di sepanjang 2024.
Nasib sahamnya pun nyangkut karena dibekukan otoritas bursa.
Nah, kita akan lihat ke data selanjutnya.
Nah, awal mula saham Waskita dibekukan.
Ini adalah pada 5 Mei 2023 melalui keterbukaan informasi di Bursa Efek Indonesia.
Waskita mengumumkan pada saat itu gagal bayar bunga obligasinya.
Merespons hal ini, otoritas bursa membekukan atau menghentikan aktivitas saham Waskita.
Bursa Efek Indonesia pun memberikan waktu 24 bulan.
Bagi BUMN karya ini untuk membereskan permasalahan keuangan.
Sebagai syarat suspend saham dibuka.
Kalau gagal dibereskan sesuai aturan pada 8 Mei tahun depan.
Waskita ditendang dari bursa.
Jika itu terjadi, tentu akan menjadi sebuah ironi.
Karena agen pembangunan justru kesulitan keuangan.
Nah, ini saya mau disclaimer dulu ya, saudara.
Waskita juga nggak hanya kesulitan uang.
Tetapi banyak skandal korupsinya.
Nanti kami juga akan paparkan ke data selanjutnya.
Dan inilah saudara, saham Waskita dalam 5 tahun terakhir.
Saat level tertinggi sempat di 2000-an.
Lalu 2.000-an per unit, nah tetapi sekarang harganya jatuh ke 200-an.
Jadi kalau dulu Anda punya porto 2 miliar di saham Waskita,
Sekarang nilainya jadi sekitar 200 jutaan.
Hilangnya berasa benar nih Bapak Ibu.
Level 202 ini adalah saat otoritas bursa efek menghentikan perdagangan emiten.
Suspend dibuka setelah perusahaan mendapat persetujuan atas skema restrukturisasi oleh kreditur.
Kemarin yang terjadi adalah rapat umum pemegang obligasi atau RUPO gagal sepakat.
Atas utang senilai 1,3 triliun rupiah.
Mentok lagi proses restrukturisasi Waskita ini.
Nah, Menteri BUMN Erick Thohir waktu itu bilang,
Solusi permasalahan Waskita adalah penundaan kewajiban pembayaran utang alias PKPU.
Tetapi kalau dibedah, apakah Waskita Karya saja yang sakit karena utang?
Empat BUMN karya juga punya masalah loh yang mirip-mirip.
Utangnya lebih dari separuh aset yang dimiliki.
Nah, Waskita Karya saja punya utang 84,1 triliun rupiah atau setara dengan 87% terhadap aset.
Di Wijaya Karya, utangnya adalah 55,7 triliun atau 83,5% terhadap aset.
Lalu juga PTPP utangnya 44,2 triliun atau 74,5% terhadap aset.
Dan terakhir ada Adikarya.
Adhi Karya ini utangnya 30,4 triliun rupiah.
Atau 77,2.
Persen dari aset.
Nah, tidak hanya masalah keuangan yang berujung jatuhnya harga saham Waskita, Saudara.
Perusahaan milik negara ini juga berkali-kali tersandung masalah korupsi.
Terbaru nih, belum lama ini.
Kemarin di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi atau Tipikor terkuak fakta baru.
Menyiapkan 10 miliar karena diminta.
Kami tegaskan sekali lagi, diminta oleh Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK.
Karena adanya temuan dalam proses pembangunan tol layang MBZ.
Uang ini cair lewat proyek fiktif pemeliharaan jalan.
Nah, tahun lalu 15 Juni 2023, Menteri BUMN Erick Thohir pernah bilang,
Tidak ada ampun bagi kejahatan dan pelaku kejahatan keuangan di lingkungan BUMN.
Saudara, masalah utama perusahaan karya seperti Waskita Karya adalah
Proyeknya bersifat jangka panjang atau di atas 10 tahun.
Tetapi selama ini pendanaannya atau utangnya bersifat jangka pendek.
Bisa sekitar 5 tahunan saja.
Terjadilah mismatch dan kemarin terjadi RUPO atau Rapat Umum Pemegang Obligasi.
Lalu seburuk apa kondisi keuangan Waskita Karya ini?
Kita akan bahas bersama pengamat BUMN Toto Pranoto.
Kalau melihat kondisi Waskita saat ini,
Mungkin nggak sih masalah Waskita ini beres dalam jangka waktu 1 tahun?
Kita kan tahu aturannya 24 bulan ya.
Mei 2025 harus sudah bisa menyelesaikan semua permasalahannya.
Bagaimana menurut Pak Toto sejauh ini?
Ya, kalau kita melihat pada situasi Waskita terakhir ya.
Apalagi dengan hasil Rupo kemarin ya.
Saya kira memang ini persoalan yang harus diselesaikan.
Bagaimana mereka segera bisa mencapai kata kesepakatan ya.
Dengan para kreditur di obligasi yang tidak dijamin ini.
Supaya kemudian apa namanya.
MRA yang sedang dijalankan itu bisa mendapatkan titik temu begitu.
Karena kalau tidak nanti memang ada ancaman ke depan ya.
Bahwa kemudian apabila ini tidak bisa diselesaikan.
Kemudian otoritas bursa juga melihat bahwa ini kemudian membahayakan ke depan ya.
Bagi para pelaku industri dan lain-lain.
Jadi mungkin langkah yang dikerjakan oleh otoritas bursa misalnya ya.
Untuk proses delisting dan lain-lain kan mungkin saja bisa terjadi di tahun depan misalnya ya.
Jadi ada masih waktu tempo setahun ini sebetulnya bagaimana Waskita bisa menyelesaikan persoalan ini.
Jadi kalau kita ukur misalnya dari sekitar utang 41 triliun ya.
Yang ada di Waskita itu kan sebagian sudah disepakati dengan para kreditur.
Mereka sudah sepakati untuk tenor diperpanjang, tingkat suku bunga diturunkan, dan lain-lain.
Cuman masih memang ada yang mengganjal kaitannya dengan para kreditur obligasi ya.
Jadi saya kira masalah ini harus segera diselesaikan.
Kalau tidak nanti ke depan tentu ini akan membahayakan keberlangsungan Waskita ya.
Nah, masalahnya kan Pak Toto, selama ini kan penyelamatan Waskita ini melalui mekanisme penyertaan modal negara.
Tapi kalau kita dengar-dengar kemarin ini.
Sepertinya Kementerian Keuangan juga udah nggak mau nih melakukan hal yang sama.
Kalau sudah begini, apakah penyelamatan Waskita Karya lewat PMN ini sudah tertutup, Pak Toto?
Ya, ini saya kira kerangkanya dalam proses di mana kemudian kan ada proses restrukturisasi yang akan dijalankan ya.
Pemerintah usulannya adalah misalnya menggabungkan Waskita dengan HK begitu ya.
Jadi kalau misalnya nanti ke depan yang terjadi adalah Waskita sebagai anak perusahaan Hutama Karya.
Maka tentu kalaupun ada lewat mekanisme bantuan lewat PMN.
Maka itu nggak bisa langsung ke Waskita Karya sebagai anak perusahaan ya.
Tapi kepada HK sebagai induknya begitu ya.
Jadi saya kira proses itu yang sedang dikerjakan.
Jadi memang tidak memungkinkan PMN diberikan kepada anak usaha BUMN.
Ya. Tapi saya kira juga ada alternatif lain juga sebetulnya kan.
Kalau mereka bisa membantu Waskita dalam jangka pendek ini.
Apabila kemudian Waskita sebagai BUMN Tbk juga bisa melaksanakan right issue sebetulnya.
Di mana right issue itu yang nanti kemudian akan dijamin bahwa ada standby buyer di sana ya.
Misalnya pemerintah di sini yang kemudian nanti akan menyerap right issue-nya Waskita misalnya.
Itu juga mungkin mekanisme lain yang bisa dipakai oleh pemerintah.
Bagaimana mereka bisa membantu likuiditas Waskita dalam jangka pendek ini.
Nah, ini ada masalah lain lagi nih, Pak Toto.
Waskita Karya ini kan punya utang 30 triliun.
Dan celakanya utangnya ini ke bank BUMN juga.
Nah, ini celakanya ke bawang BUMN juga.
Ada bank BUMN dengan porsi yang sangat besar, yang gede, ikut nyangkut.
Bisa diselesaikan nggak sih permasalahan yang satu ini?
Dia utang ke bank BUMN juga gitu.
Kita pahami dalam master restructuring agreement yang sudah disepakati.
Kan sebetulnya pihak perbankan termasuk Himbara sebagai kreditur terbesar.
Untuk bisa merestruct hutang-hutangnya.
Dalam perubahan dari sisi tenor ya.
Dan juga misalnya perubahan dari tingkat suku bunga ya.
Yang mungkin bisa begitu ya.
Dalam arti bahwa apabila kemudian waskita.
Kemudian bisa menyelesaikan persetujuan ya.
Apa namanya, approval dengan kreditur obligasi yang masih belum setuju.
Ke depannya, maka kemudian mestinya langkah-langkah restrukturisasi berikutnya.
Dengan endorsement pemerintah, Kementerian BUMN.
Mestinya dalam jangka panjang itu mereka secara perlahan itu ya.
Bisa kembali on track lah karena menurut saya.
Investment yang sudah dikembangkan di dalam apa namanya grup Waskita itu sudah terlalu besar gitu ya.
Jadi menurut saya istilahnya too big to be fail begitu ya.
Jadi pasti akan ada upaya-upaya penyelamatan maksimal.
Bagaimana proses nanti restructuring yang komprehensif.
Dalam jangka panjang itu yang kemudian bisa diselesaikan.
Ini saya kira kesepakatan ya dengan kreditur.
Sehingga kemudian nanti rencana penyelesaian.
Yang jangka panjangnya bisa dilaksanakan.
Nah, ada lagi ini nggak beres-beres nih kayaknya masalahnya.
Ada lagi nih Pak, karena ini saya harus tanyakan karena memang menyangkut publik.
Waskita yang punya kode WSKT di lantai bursa ini.
Meskipun memang masih ada waktu sekitar 1 tahun untuk memperbaiki semuanya.
Tapi ada juga 7,1 miliar saham publik yang nyangkut.
Nah, ini gimana penyelesaiannya?
Mekanisme seperti apa yang bisa ditempuh kira-kira Pak Tato?
Jadi kalau misalnya sampai delisting itu terjadi.
Tentu ini akan sangat merugikan pihak investor ya.
Karena kemudian bagaimana mereka bisa kemudian mencairkan.
Likuiditasnya kalau kemudian sahamnya sudah delist ya.
Jadi memang sebisa mungkin ini ancaman delisting ini harus bisa diatasi.
Dan kedua juga ancaman delisting itu juga sebetulnya akan mengganggu kredibilitas.
Di pasar modal Indonesia juga ya.
Bagaimanapun ini yang listed ini kan perusahaan negara.
Jadi perusahaan negara saja bisa delisting.
Jadi masalah reputasi ini juga penting untuk dijaga ya.
Dalam rangka membantu bagaimana bursa memiliki kredibilitas yang bagus.
Di mata investor baik lokal maupun global.
Upaya-upaya untuk bisa mencegah delisting ini.
Nah, skema lain apa yang bisa dilakukan?
Kalau memang PMN atau penyertaan modal negara ini bisa ditutup.
Nah, kita ingat juga ada Indonesia Investment Authority atau INA gitu ya.
Diciptakan dalam visi penyelamatan juga sebenarnya.
Masalahnya divestasi yang nggak bisa dilakukan secara cepat ini.
Atau INA-nya yang sedang kurang manuver atau bagaimana?
masalahnya divestasi yang nggak bisa dilakukan secara cepat ini atau ina nya yang sedang kurang manuver atau bagaimana
masalahnya divestasi yang nggak bisa dilakukan secara cepat ini atau bagaimana

Atas beberapa aset jalan tol yang memang dianggap cukup prospektif ya.
Mereka misalnya ruas tol di Batang, Pekalongan.
Mereka juga masih ada ruas tol di Depok misalnya ya.
Itu kan cukup prospektif karena traffic crowd-nya cukup tinggi ya.
Meskipun juga memang ada ruas tol yang memang traffic crowd-nya kurang begitu ya.
Tapi dengan divestasi kalau bisa dipercepat saya kira akan sangat membantu mengurangi beban hutang ya.
Juga termasuk misalnya kalau aset-aset non core-nya ya, atau yang non strategisnya juga bisa dilakukan divestasi.
Saya kira juga akan bisa membantu ya.
Nah, saya kira dalam rangka percepatan divestasi ini.
Maka kalau misalnya Indonesia Investment Authority bisa bekerja dengan lebih baik.
Membantu kita ya mencarikan investor.
Itu memang akan sangat lebih baik ya.
Cuma kan memang INA saat ini kan juga mungkin sedang dalam tahapan yang transisi ya.
Karena waktu tahun lalu kan ada apa namanya.
Amandemen terhadap Omnibus Law sehingga INA juga terpengaruh ya.
Tapi kalau kemudian nanti INA kemudian sudah bisa beroperasi aktif kembali.
Saya kira ini langkah strategis kalau Waskita atau BUMN karya lain bisa memanfaatkan mereka.
Untuk tanda petik ya melakukan recycle.
Atas aset-aset mereka dengan lebih cepat begitu.
Oke, masalah lain nih Pak Toto.
Tadi juga saya sempat paparkan di segmen selanjutnya bahwa Waskita ini punya masalah juga dengan tindak pidana korupsi.
Proyek-proyek besar infrastruktur itu potensial ya, Pak Toto.
Jadi istilahnya kalau kita bilang proyek bancakan karena investasinya ratusan triliun.
Nah, ada gula, ada semut, biasanya kan kayak gitu kalau memang kita lihat apa namanya investasi.
Nah, kebuka markupnya yang terbaru korupsi tol layang MBZ.
Tapi saya ingin punya gambaran juga dari Pak Toto.
Seburuk itukah proyek-proyek bancakan yang ditangani oleh BUMN, Pak Toto?
Ya. Kalau melihat sejarahnya kan memang banyak sekali ya, bukan hanya di kita ya.
Tapi juga di beberapa BUMN karya lain kasus-kasus yang menyangkut soal-soal implementasi ya dari bad governance itu kan terjadi ya.
Korupsi katakanlah terjadi juga di beberapa karya yang lain.
Nah, saya kira ini tidak hanya bisa dilepaskan semata-mata karena memang.
Motif korupsi saja yang ada di para pelaku atau dalam manajemen perusahaan ya.
Tapi juga harus kita lihat bahwa secara operasional ya, secara fungsi operasi dari pelaksanaan proyek-proyek di BUMN karya itu ya.
Kan bukan hanya pekerjaan-pekerjaan komersial saja, tapi juga mereka melakukan pekerjaan sebagian untuk public service obligation.
Kadang-kadang mereka juga harus melaksanakan itu dengan cepat ya.
Tapi kemudian sebetulnya secara sistem itu mereka belum siap begitu ya.
Sehingga kadang-kadang perlu ada langkah-langkah cepat ya, undercover mungkin yang harus mereka kerjakan.
Sehingga pada saat itu selesai baru mereka menyadari bahwa sebetulnya tidak tersedia dalam item yang formal dalam cost structures mereka.
Bagaimana mereka harus membayar item-item tadi.
Sehingga yang saya pahami pada saat bicara dengan sebagian dari eksekutif di BUMN karya ini memang pada akhirnya mereka perlu melakukan langkah-langkah lain ya.
Termasuk tadi yang disampaikan misalnya membuat tanda petik pekerjaan fiktif untuk menyelesaikan beberapa langkah cepat yang mereka harus kerjakan.
Supaya target waktu pelaksanaan pekerjaannya bisa tepat waktu begitu ya.
Saya kira dalam konteks semacam ini memang menjadi agak sulit, agak kompleks begitu ya.
Jadi ke depannya menurut saya sebaiknya memang transparansi dan kemudian fungsi pengawasan ya.
Yang sebaiknya dikerjakan oleh Dewan Komisaris misalnya memang harus berjalan dengan jauh lebih efektif begitu ya.
Sehingga langkah-langkah pencegahan di depan itu bisa dilakukan dengan lebih baik supaya menghindarkan kejadian seperti ini terulang kembali ke depan.
Sebenarnya masih dalam lingkup konsekuensi logis, tapi karena kompleks itu tadi ya Pak Toto.
Jadi ya mekanisme mekanisme itu kadang juga mereka lakukan begitu kira-kira.
Nah, terakhir nih, agak melebar sih Pak Toto.
Kalau korupsi yang terjadi di
BUMN lain begitu seperti Timah, Taspen dan lain-lain.
Dulu juga ada Jiwasraya, bahkan juga ini menggegerkan juga nih Jiwasraya.
Apakah hal yang sama kira-kira menurut Pak Toto bisa mungkin terjadi di masa depan, Pak?
Ya, saya kira berulangnya kembali kejadian-kejadian seperti itu kan sebenarnya menunjukkan bahwa kualitas dari good corporate governance-nya yang perlu ditingkatkan.
Jadi kan berbagai macam regulasi, aturan sudah ada sebetulnya.
Tapi kalau korupsi masih terjadi juga, penyelewengan masih terjadi juga, berarti ada hal lain yang lebih fundamental yang terjadi dan saya kira itu yang harus segera dibenahi.
Jadi sekali lagi menurut saya berbagai macam elemen pengawasan yang ada saya kira harus bekerja efektif lah untuk bisa.
Elemen pengawasan, good corporate dan governance yang saat ini mungkin agak langka yang kita jumpai di BUMN BUMN karya.
Jadi memang sepertinya itulah yang harus diperkuat.
Good governance, good corporate and governance, dan juga pengawasan-pengawasan yang harus diperkuat, termasuk juga dari lini-lini eksternal begitu ya, Pak Toto, kira-kira tidak menutupi kemungkinan juga kita dan juga ada mekanisme pengawasan juga dari parlemen mungkin begitu.
Baik, terima kasih pengamat BUMN Toto Pranoto telah berbagi perspektifnya di pagi hari ini dalam Kompas Bisnis.